Berbelanja secara langsung membuat kita bisa memilih dan memeriksa kualitas barang yang akan dibeli.
Kita tidak ragu lagi dengan kualitas dan bentuk barang.
Di Transmart yang ada di Trans Icon Mall Surabaya, Jawa Timur, ada sekitar 14.000 barang yang dijual.
Harganya pun dijamin murah.
Halo Mbak Mas, maaf ya saya ganggu sebentar. Kenapa ini memilih belanja offline atau langsung seperti ini?
Soalnya enak sih, Mbak, bisa langsung pilih-pilih, jadi kita tuh langsung tahu kualitasnya, dia itu ada ini enggak, seger apa enggak.
Terus misalnya kalau barang-barang kalau yang instan kan saya bisa lihat tuh expirednya kayak.
Jadi kualitasnya terjamin ya kalau belanja langsung ya.
Pasti kita bisa milih sendiri, yang bagus-bagus, yang seger-seger gitu aja sih, Mbak.
Kalau soal harga gimana?
Di Transmart sih lumayan murah sih Mbak menurut saya, soalnya juga plus ada diskonnya.
Kebetulan saya juga punya Alobank sama Mega juga, jadi saya pilih diskonnya di sini.
Saya ganggu waktunya sebentar ya, nggak apa-apa ya. Ini lagi belanja apa aja?
Ini sih ada kayak pel-pelan, terus minuman, terus ada ini apa namanya?
Terus ini ada beli buat sabu-sabu.
Oh, buat makanan di rumah. Kenapa sih memilih belanja langsung atau offline seperti ini?
Kalau dari saya sendiri, kalau belanja offline tuh kita bisa tahu fisiknya gitu sih, Mbak.
Kalau misalnya online kita itu cuma tahu oh gini aja, tapi nggak tahu fisiknya itu gimana.
Takutnya nanti pas datang itu nggak sesuai yang kita harapkan gitu aja.
Selain berbelanja, pengunjung Trans Icon Mall juga bisa sekaligus berwisata.
Salah satunya di Trans Snow World.
Ya, jadi adalah ini sesuatu yang sangat unik ya dan inovatif sekali untuk Transmart Icon.
Karena selain kita bisa berbelanja yang seperti saya sebutkan tadi, para konsumen Surabaya dan tentunya juga bukan untuk kota masyarakat Surabaya,
Tapi masyarakat di sekitar wilayah Surabaya dapat manfaatkan, yaitu arena bermain ada salju di Surabaya.
Ya, jadi ada permainan Transnow di situ.
Dan kedua, juga didukung di sana ada fasilitas entertainment yang lain.
Katakan ada bioskop gitu ya, kemudian juga ada arena bermain yang besar. Nah,
Keuntungan lainnya kalau berbelanja offline atau langsung seperti ini adalah bisa mencoba barangnya dan mengetahui nih warna aslinya.
Bisa sambil ngaca juga. Pas nggak ya buat di muka?
Belanja apa lagi ya?
Selain itu juga anti penipuan.
Jadi nggak usah takut barangnya nyampe nggak ya, sesuai aslinya nggak ya.
Kalau ini benar-benar asli.
Satu lagi, kita juga bisa jalan-jalan sambil olahraga.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.